Korban jiwa dalam kericuhan usai pertandingan Arema melawan Persebaya di Stadion Kanjuruhan Malang merupakan yang terbanyak dalam sejarah di Indonesia.
Ya, akibat kericuhan ini sedikitnya 127 orang dilaporkan tewas, termasuk dua anggota kepolisian.
Dan informasi terakhir yang kami terima, jumlah korban tewas akibat kericuhan yang terjadi di Stadion Kanjuruhan usai pertandingan Arema melawan Persebaya berjumlah 127 orang.
Ya, 125 orang yang meninggal dunia merupakan Aremania atau supporter klub Arema dan sementara dua lainnya merupakan anggota kepolisian.
Selain itu ada juga korban jiwa, 13 kendaraan polisi dilaporkan rusak.
Kami menyesalkan dan prihatin serta berduka cita atas terjadinya kejadian ini.
Di mana terjadi pertandingan sepak bola.
Antara Aremania dan Persebaya.
Masalah terjadi pada saat telah selesai, terjadi kekecewaan dari para penonton.
Yang melihat tim kesayangannya yang tidak pernah kalah selama 23 tahun bertanding di kandang sendiri.
Tidak pernah kalah, namun pada malam ini mengalami kekalahan.
Rasa kekecewaan itulah yang menggerakkan para penonton turun ke tengah lapangan.
Dan berusaha mencari para pemain dan ofisial.
Untuk menanyakan kenapa sampai kalah atau melampiaskan.
Melakukan upaya-upaya pencegahan sampai dilakukan gas air mata.
Karena sudah anarkis.
Sudah mulai menyerang petugas.
Sudah merusak mobil.
Dan akhirnya karena gas air mata, mereka pergi keluar ke satu titik.
Di pintu keluar.
Yaitu kalau nggak salah pintu 10 ya atau pintu 12.
Kemudian terjadi penumpukan.
Di dalam proses penumpukan itulah terjadi sesak napas, kekurangan oksigen.
Yang oleh tim medis dan tim tergabungan ini dilakukan upaya penolongan.
Kejadian tersebut telah meninggal 127 orang.
Dua di antaranya anggota Polri dan 120.
Yang meninggal di stadion ada 30.
Kemudian yang lain meninggal di rumah sakit pada saat upaya proses penolongan.